Masih dari lapangan hijau, dua wakil Indonesia berada di grup yang terpisah dalam pengundian AFC Cup 2016.
Dan yang menarik, Persija berada satu grup dengan klub Malaysia mantan juara 2015 lalu, Johor Darul Takzim.
Sementara satu wakil lain masih belum pasti antara Bali United dan Madura United.
Pengundian grup ajang AFC Cup 2018 sudah rampung dilakukan.
Dua wakil Indonesia masing-masing terbagi dalam grup yang terpisah.
Dilansir dari website resmi AFC, Persija Jakarta masuk di grup H dan akan bersua dengan klub Malaysia yang pernah juara pada 2015 lalu, yakni Johor Darul Ta'zim.
Ada juga klub Malaysia Lam Ngen An serta wakil Singapura Tampines atau Geylang.
Sementara klub kedua yang mewakili Indonesia di ajang ini masih belum pasti antara Bali United ataupun Madura United.
Kepastian itu menunggu Bali United masih berpeluang berlaga di Liga Champions Asia.
Namun anak asuh Widodo Cahyono Putro harus bisa melalui tiga tahap babak kualifikasi alias harus melakoni tiga pertandingan playoff.
Tahapan itu sendiri tidak akan mudah sebab Serdadu Tridatu salah satunya akan menghadapi Shanghai SIPG, klub yang masih diperkuat pemain Brasil Hulk dan juga Oscar.
Bhayangkara FC yang menjadi juara di Liga 1 berhak berlaga di Liga Champions Asia.
Namun karena tidak lolos verifikasi, jatah tersebut menjadi milik klub-klub di bawah Bhayangkara.
Jika Bali United lolos ke Liga Champions Asia, maka Madura United akan bermain di AFC.
Sedangkan jika gagal di kualifikasi, klub Pulau Dewata akan tetap mendapatkan jatah.
Di pengundian grup, Bali atau Madura United akan berada di pot G bersama runner-up Liga Utama Filipina,
Serta wakil Vietnam Hanoi FC atau Thanh Hoa.